Ya, dan untuk mengetahui perkembangan terbaru proses pencarian putra sulung Ridwan Kamil, kita sudah terhubung dengan pihak keluarga, yaitu Elpi Nazmuzaman yang merupakan adik Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil.
Selamat sore, Kang Elpi.
Selamat sore, Mas Benny.
Ya, terima kasih sudah bersama dengan CNN Indonesia Newsroom hari ini.
Dan ada kabar terbaru apa dari pencarian Eril hari ini?
Update-nya adalah hari ini memasuki hari pencarian ketiga setelah dinyatakan hilang sejak hari Kamis.
Dan ini mungkin untuk Kang Emil adalah hari kedua bergabung bersama keluarga mencari di lokasi.
Dan berdasarkan update yang kami terima dari pihak family yang ada di sana maupun dari Pak Dubes dan jajaran kedutaan.
Insya Allah hari ini intensitas pencarian menggunakan metode yang berbeda, melengkapi metode-metode yang sudah dilakukan di 2 hari sebelumnya.
Mohon aja mudah-mudahan kami mendapati kabar baik.
Ya, Kang Elpi, jika Anda mendapatkan informasi dari pihak keluarga ataupun dari KBRI di sana,
Apa saja yang menjadi kesulitan dalam proses pencarian Eril?
Ya, berdasarkan informasi dari KBRI, tentu penyulit dalam situasi pencarian adalah situasi ini berhadapan dengan alam begitu ya.
Punya hukum fisikanya tersendiri.
Jadi pada hari pertama menggunakan drone yang mendeteksi panas tubuh atau body heat drone.
Namun ini ada keterbatasan.
Waktu efektivitas.
Jadi berdasarkan informasi yang kami terima untuk menggunakan body heat drone ini efektifnya di bawah 15 menit sejak kejadian.
Karena di atas itu dengan suhu sungai yang di negara negara yang iklimnya subtropis lebih dingin.
Sehingga di atas itu suhu badan dengan suhu sungai mungkin sudah tidak efektif bisa dibedakan oleh alat begitu.
Yang kedua juga terkait dengan derasnya arus.
Ini di hari pertama hilang diinformasikan memang debitnya relatif lebih tinggi dibanding dengan hari kedua ketiga ini.
Sehingga mungkin arah pergerakannya mungkin agak sudah relatif ke arah hilir begitu.
Walaupun demikian, tetap di hari pertama dengan debit itu.
Masih ada wisatawan yang.
Melakukan kegiatan renang dan lain-lain.
Tapi kalau bisa dikatakan sebagai penyulit mungkin itu salah satu faktor begitu.
Selain itu tadi keterangan dari kedutaan berdasarkan hasil komunikasi dan koordinasi dengan pihak SAR dan kepolisian.
Sungai ini karakternya sumbernya dari lelehan es dari gunung.
Ada kadang-kadang material yang kalau suhunya dingin itu seperti debu es yang berakibat sungainya relatif keruh begitu.
Jadi mungkin dua faktor ini terkait dengan debit mengakibatkan arus.
Yang kedua adalah material, jadi ada kekeruhan.
Untuk menemani proses pencarian ini, selain tadi Anda menyebut ada Kang Emil juga yang di sana.
Siapa saja keluarga yang sekarang ini sedang berada di Swiss?
Ya, yang berada di sana tentu Kang Emil bersama.
Istri dan bersama anak perempuan di sana.
Ada satu asisten beliau yang memang ke mana-mana selalu menemani.
Kurang lebih itu yang bisa saya sampaikan.
Baik, Kang Elpi.
Eril ini dikabarkan memiliki sertifikat diving dan juga kemampuan untuk menganalisa arus.
Bahkan saat kejadian, Eril juga bahkan sempat berusaha untuk memastikan para perenang lain ini selamat sebelum akhirnya menepi ke darat.
Lalu menurut keluarga ini apa yang kira-kira membuat Eril bisa sampai terseret arus dan juga hilang?
Kalau berdasarkan informasi yang kami terima dari pihak keluarga di sana,
Memang Eril memastikan begitu pihak yang ingin ikut renang titik turunnya di titik turun yang safety.
Jadi kalau dilihat karakter sungainya bisa dilihat ya di YouTube.
Di video, di foto memang membuat orang tergoda untuk terjun.
Terjun artinya berenang atau loncat dan lain-lain.
Dan yang paling menarik tentu orang ingin loncat dari jembatan tinggi.
Tapi justru atas alasan safety itu dicoret dari pilihan pertama.
Yang kedua juga dia memastikan hanya orang yang siap untuk berenang begitu yang bisa ikut berenang begitu.
Nah, bahkan titik turunnya itu dipilih.
Dari beberapa titik, titik yang ada tangga turun.
Jadi orang tidak perlu loncat, tapi turun satu persatu begitu.
Nah, beliau kelihatannya memastikan keamanan.
Jadi mengambil posisi yang paling belakang.
Nah, begitu sudah sampai di tujuan untuk mendarat.
Qadarullah mungkin ada sesuatu yang tidak terduga karena namanya alam.
Ada sifat-sifat yang tidak bisa diduga oleh manusia seutuhnya.
Begitu. Itu.
Yang mungkin penjelasan kenapa Ariel walaupun punya sertifikat diving.
Open water dari padi begitu.
Juga perenang, juga rajin olahraga, dan lain-lain.
Bisa mendapatkan musibah seperti ini.
Jadi kami tidak bisa menyampaikan penjelasan apa pun.
Kecuali ini kelihatannya ada sesuatu yang tidak bisa diduga oleh kita sebelumnya.
Terima kasih sudah bersama dengan CNN Indonesia Newsroom hari ini.
Kami berharap juga semoga ada kabar baik.
Dan pada saat pencarian hari ini.
terima kasih banyak
Terima kasih, Kang Elpi.